Ya, sudah ada di studio Good Morning penyanyi Indah Dewi Pertiwi yang sudah berhijrah.
Iya loh, percaya tidak kalau ini IDP ya dengan lagu-lagu IDM-nya dulu Good Morning.
Apa kabar sih hari ini?
Alhamdulillah baik, apa kabar?
Saya tuh ya lihat postingan IDP di Instagram itu kayaknya bulan April deh ya.
Yang pertama kali unggah foto berhijab.
Itu memang awal mulanya di bulan April itu atau sebetulnya udah dari lama berhijab?
Bulan April itu, tanggal 6 April.
Alasannya apa sih kenapa tiba-tiba langsung di bulan April memutuskan untuk berhijrah menggunakan hijab begitu?
Ya, jadi sebetulnya keinginan pakai hijab tuh udah lama kan.
Beberapa tahun sebelumnya kan.
Jadi ada kayak perasaan kayak kepengen pakai hijab.
Karena kalau misalnya ada momen-momen tertentu aku suka pakai hijab kan.
Tapi ya suka ada kayak, ah ntar aja deh, ah ntar aja deh.
Karena masih ada, ya aku kan penyanyi yang ngedance kan.
Otomatis kayak aku yang aku pikirin ntar gimana untuk nyanyinya ke depannya seperti apa gitu kan.
Sementara kan untuk pencarian mata uang aku kan di sana gitu loh.
Jadi itu terus gitu.
Pas tahun kemarin itu, alhamdulillah Allah mempertemukan aku dengan teman-teman, sahabat-sahabat yang alhamdulillah ngajak kajian kayak gitu.
Dan terus beberapa bulan sebelumnya juga aku buka Al-Quran gitu kan.
Di situ Al-Quran memang ada terjemahannya.
Dan pada saat buka di situ ada tentang memang untuk.
Hijab seperti itu.
Jadi di situ kayak.
Ya Allah, aku minta terus sama Allah.
Ya Allah, mudahkan aku untuk bisa.
Pada akhirnya nanti aku pakai hijab.
Dan nggak tahu kenapa itu hari Jumat ya.
Tanggal 6 April itu aku pakai hijab dan bismillah gitu.
Dan pada saat itu aku nggak ada mikir apa-apa.
Gak ada mikir ntar akan seperti apa.
Bagaimana pekerjaan nggak ada.
Nah, setelah itu juga Allah mengizinkan aku untuk safar ke Palestina.
Palestina. Dan di sana aku semakin memantapkan hati aku untuk.
Ya Allah, bismillah.
Jaga hati ini supaya istiqomah sampai akhir hayat.
Karena di sana aku tuh kayak.
Kan untuk sampai ke Palestina, ke Al-Aqsa itu kan.
Kalau menurut aku pribadi kan bukan hal yang mudah gitu kan.
Dan semuanya kita berjalan lancar.
Kita bisa ibadah di sana.
Jadi kayak Allah tuh udah baik banget gitu sama aku kayak.
Bismillah ya Allah.
Jadi sudah pasti memberi jalan begitu.
Bahwa ini sudah jalan yang harus dilalui begitu ya.
Jadi memang kemantapan ini datangnya dari diri sendiri ya.
Bukan ada momen kemudian.
Jadi kayak memang pencarian sendiri sih.
Nggak tahu ya.
Keinginan ada, tapi emang hati itu kayak.
Entar ini, entar itu pasti kan kayak gitu ya.
Tapi alhamdulillah kemarin.
Pas tiba-tiba tutup itu gak ada pikiran apa-apa.
Dan ya itu.
Aku dikasih rezeki sama Allah bisa safar ke Palestina tuh.
Kayak ya Allah.
Di situ aku kayak.
Jaga terus hati ini supaya istiqomah.

Dari pihak-pihak yang ya sering menggunakan jasa IDP untuk tampil itu seperti apa?
Iya, memang otomatis kan.
Kalau misalnya biasanya sebelum-sebelumnya aku kan memang kan.
Dance tuh biasanya bajunya nyentrik kayak gitu kan.
Otomatis memang sekarang lebih ke pekerjaannya lebih ya.
Ada beberapa yang memang otomatis sudah tidak bisa bekerja sama lagi gitu.
Cuman ya udah Bismillah.
Yang ngasih rezeki kan Allah.
Lillahi ta'ala gitu ya.
Aku yakin rezeki itu kan tidak akan tertukar.
Yang terpenting kita sebagai manusia ikhtiar kan.
Nanti ya Allah yang kasih gitu.
Terus nanti ke depannya apakah IDP masih tetap concern dengan musik-musik yang selama ini IDP hadirkan?
Atau lebih mengarah berganti konsep lagi begitu?
Sejauh ini sih masih yang ya lagu-lagu yang slow, yang pop seperti itu.
Cuman lagu-lagu yang EDM yang upbeatnya udah.
Abidnya udah ditinggalin sama sekali gitu ya.
Ditinggalin sama sekali gitu.
Karena yang kita tahu kan ya, waktu itu pernah sempat kolaborasi untuk koreografinya ya.
Tampil di Indonesia dengan koreografi yang wow.
Itu kayaknya jauh sekali kalau misalnya sekarang sudah menggunakan hijab.
Jadi benar-benar kontras begitu.
Iya, betul betul memang. Dan ya.
Jadi intinya untuk memantapkan hatinya memang kepada jalan mudahnya IDP menuju hijrah hijab seperti ini ya. Iya.
Sudah tidak ada rasa ragu lagi?
Alhamdulillah, sekarang tuh udah gak ada rasa ragu dan rasanya tuh apa ya, nyaman, bahagia gitu.
Dan aku sekarang lagi menikmati apa yang aku dapetin.
Karena buat aku ini adalah rezeki yang hadiah dari Allah buat aku gitu kan.
Di usia aku yang sekarang, aku udah 27 tahun.
Allah kasih gitu ya.
Makanya aku ya Allah, terima kasih gitu.
Selama beberapa bulan ini, hampir 2 bulan ya, hampir 2 bulan.
Kendalanya apa sih ketika pertama kali berhijrah, otomatis baju semua berganti dan sebagainya.
Sikap juga.
Pertanyaan-pertanyaan dari orang.
Pertanyaan iya ada.
Tapi alhamdulillah sahabat-sahabat gitu, teman-teman tuh mendoakan istiqomah ya gitu.
Terus kalau untuk baju juga alhamdulillah sebelum-sebelumnya juga ada baju-baju yang bisa mix and match kayak gitu.
Terus paling lebih ke itu aja sih.
Sekarang memang aku harus bicara sama manajemen kan.
Ya ngedance kayak gitu kan.
Otomatis ya sekarang kita harus bicarain gimana nih untuk ke depannya, seperti itu aja sih.
Alhamdulillah sih, tapi ya.
Jadi pada intinya pada saat berhijab itu memang tidak ada komunikasi dulu dengan orang lain gitu ya.
Memang benar-benar saat itu juga, hari itu juga, terus sampai sekarang.
Iya, jadi memang pada saat itu nggak ada komunikasi.
Bahkan orang rumah pun nggak tahu.
Jadi aku pakai gitu kan.
Terus tiba-tiba pakai pakai pakai terus.
Katanya, "Loh, pakai terus?"
Iya, bismillah aku bilang gitu kan.
Jadi kayak Bismillah dalam hati emang udah.
Karena aku ya sebagai manusia pengen terus meluruskan niat aku kan gitu sih. Ya.
Karena kan aku juga kepengen gak cuman hijrah, hijrah kayak.
Aku pengennya lahir batin gitu kan.
Gak cuma dari luarnya aja, tapi dari dalam.
Jadi sekarang juga aku masih belajar memperbaiki diri aku, akhlak aku gitu kan dalam proses.
Bismillah.
Kita doakan ya, semoga tetap lancar.
Tetap istiqomah begitu ya.
Ini juga pasti menebarkan hal-hal positif juga ya.
Positif ya.
Dewi Pertiwi sudah datang di Good Morning untuk kesempatan pagi hari ini.
Mudah-mudahan juga Anda semakin punya banyak contoh begitu ya.
Punya banyak inspirasi juga, banyak cerita.